Pertemuan mingguan partai membahas informasi mengenai bergabungnya Deddy Mizwar menjadi juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Dalam kesempatan itu, Deddy Miswar hadir menyatakan telah menyerahkan sepenuhnya mekanisme kepada pengurus partai.
Sementara itu, Ketua DPD Partai Demokrat Irfan Suryanagara menyatakan Deddy Mizwar masih menjabat sebagai Ketua Majelis Pertimbangan Daerah Demokrat Jawa Barat.
Dijelaskan oleh Pak Ketua, ya, karena ini harus melalui mekanisme partai. Saya nggak bisa bicara.
Sampai saat ini Bapak Deddy Mizwar masih menjadi Ketua MPD Partai Demokrat Jawa Barat.
Bapak Deddy Mizwar Fatsun dengan seluruh anggaran dasar.
Rumah tangga dan aturan Partai Demokrat.